Itu pecel kesukaanmu.
Itu pedang biru.
Aku punya nasi.
Sampai perutmu pecah, nasi ini pun tidak akan habis.
Kau memang cerdik.
Mati karena perang.
Saya tidak tahu lagi.
Sejak meriam Kuntala menghujani kami.
Nama tempat ini apa, Kek?
Kalau kau mau pulang,
Arahnya ke sana.
Kira-kira ya 3 hari perjalanan.
Rumah kakek di mana?
Kalau mau ikut, boleh.
Tapi kalau kau masih mau netek emakmu, pulanglah.
Saya bukan bayi lagi.
Katanya cuma di situ.
Di mana sih rumah kakek?
Sudah hampir setengah hari jalan kok belum sampai.
Heh, Tua Bangka, makin hebat juga kau.
Resi macam apa kau? Masih menginginkan duniawi.
Jangan macam-macam, Mardanus.
Kenapa kau melindungi anak itu? Kalau tidak menginginkan pedang itu.
Heh, bocah bagus. Berikan pedangmu itu padaku.
Langkai dulu mayatku.
Pendekar kentut, baunya minta ampun.
Kakek jorok. Aji apa sih, Kek?
Aji Kentut Semar.
Semar bapaknya Gareng Petruk.
Ya, musuh yang sakti sekalipun tidak akan mampu melawan senjata pamungkas Semar yang berupa kentut.
Tidak sopan ih.
Kalau kentut di sembarang tempat, memang tidak sopan.
Tapi kalau dipergunakan untuk mengalahkan penjahat, apa salahnya?
Kau bisa mempelajarinya?
Tidak mau.
Apa betul kakek mengangkat saya jadi murid?
Bagaimana dengan Laskar Madangkara?
Kita tidak perlu cemas. Mereka pasti tidak berani muncul dalam waktu dekat ini, kan?
isi orang yang menggunakan nama kristus pada saat itudi
Semua pengungsi sudah turun gunung. Sudah kembali ke kampung halamannya masing-masing, Kanjeng.

Sudah tenang kembali seperti sedia kala, Kanjeng.
Kehidupan berjalan normal.
Para penduduk bekerja dengan aman.
Para petani sudah pula turun ke sawah.
Para pedagang bahkan sudah mulai berdagang.
Dan pasar sudah kembali ramai, Kanjeng.
Kehidupan rakyat yang telah pulih kembali seperti ini.
Harus kita pelihara sebaik-baiknya.
Kita harus menimbulkan rasa aman di hati rakyat Madangkara.
Supaya mereka tidak merasa.